Video rekaman yang viral di Kabupaten Malang, dalam video seorang wanita emosi sambil memukulkan Opo cuti anake?
Selang air kepada anaknya yang masih berusia 8 tahun. Video ini diambil oleh seorang
Warga yang mendengar kemarahan wanita tersebut. Menurut keterangan polisi, peristiwa ini bermula
Saat MA, wanita yang ada di video tersebut sedang mengajarkan kepada anaknya pelajaran matematika.
Namun karena anaknya tak kunjung paham, wanita itu pun emosi dan memarahi anaknya. Tak hanya
Memarahi, wanita itu juga memukuli dan sempat menggigit tangan anaknya. Sang ibu pun beberapa
Kali berteriak-teriak karena anaknya tak kunjung paham pelajaran yang ia ajarkan. Rabu siang, polisi
Pun langsung menangani kasus ini dengan memanggil semua pihak yang terkait dengan video tersebut.
Dihadirkan semuanya, dinas terkait, kepala desa, dari pihak kepolisian dan.
Kebetulan juga dari keluarga korban ini. Nah, sekarang ini masih proses masih berlanjut, masih.
Terus kita tangani, apakah nanti akan dilanjutkan sesuai dengan aturan hukum yang berlaku atau.
Ada mungkin penyelesaian lain yang bisa dilakukan. Karena mengingat ini adalah antara hubungan.
Antara ibu kandung dan anak kandungnya sendiri. Polisi menilai kasus ini tidak bisa disamakan.
Dengan kasus kekerasan terhadap anak lainnya dan perlu observasi langsung untuk mengetahui apakah perbuatan.
Ini termasuk tindak pidana atau hanya emosi sesaat seorang ibu kepada anaknya? Caranya selesaikan asal. Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.